Saya minta ko dan pacar ko pergi dari siko.
Itu cowok yang nunggu kau dekat motor.
Dia bukan pacarku.
Kalau dari kedua paranormal itu rasanya kita akan menemukan petunjuk tentang anak kau.
Sabar lah dulu.
Tak bisa kita sembarangan.
Tapi kok kecean tadi?
Kau mempunyai insting yang kuat tentang keberadaan anak saya.
Baa pulo kau sekarang.
Ndak bisa, ndak bisa pai apo maksudnyo kau ni?
Begini masalahnya, Rajo.
Jakarta ini tidak sama dengan Kumayan.
Tahun Jakarta nih polisi di mana-mana.
Aku tengok rumah tu pun ada kamera banyak.
Tak semudah itu kita salah-salah masuk rumah orang, urusan kita sama hukum nanti.
Kita harus bikin strategi jitu dulu.
Entah kita menyamar, entah bagaimana kita caranya masuk dalam dia.
Kau tidak perlu memikirkan masalah itu, Alang.
Biar saya yang menyelidikinya, Lang.
Saya tidak akan melibatkan kau.
Kenapa kau selalu bersabar-sabar macam tuh?
Taruh.
Instingku mengatakan begitu.
Saya harus memaksanya.
Saya harus memaksanya. Misi.
Mana sih si Sakti?
Kok dari tadi belum kelihatan ya?
Buat apa kita mencari dia lagi lah?
Nambah masalah saja kau nih.
Kita harus minta maaf sama dia.
Firasat aku mengatakan ada sakti di danau itu.
Gimana caranya coba kamu bisa ngerasain sakti di situ?
Aku juga nggak tahu, Kay.
Tiba-tiba aku merasakan ada sakti di sana.
Ya sudah kalau gitu.
Kok gak
Kelihatan?
yaudah kita pindah dulu
kok nggak kelihatan
Itu dia.
kenapa kamu bisa punya firasat
Kenapa kamu bisa punya firasat?
kenapa kamu bisa punya firasat
ya itu dia
Tuh.
Aku juga gak tahu, Ki.
Tiba-tiba saja aku merasakan ada sakti di sana.
Feeling kamu hebat banget.
Sudahlah, Kay. Kau lihat kan tuh Sakti.
Sepertinya dia lagi sedih.
Iya, kasihan dia.
Dia pasti kesel banget deh sama kita.
Ya sudah, Kay. Kau dekatilah dia sekarang.
Kamu mau minta maaf kan?
Kamu gak mau minta maaf? Kita berdua kan salah sama dia.
Kalau aku minta maaf sama Sakti, dia bisa besar kepala, Kay.
Yaudah, aku samperin dia dulu.
Kalau ada apa-apa, teriak ya.
Sepertinya Sekar sangat mencintai Sakti.
Kalau indak, mana mungkin dia bela-belain diri menemui Sakti.
Hanya untuk minta maaf.
Tapi Sakti ini orang yang berbahaya.
Aku ndak rela ngelepasin Sekar hanya untuk orang seperti Sakti.
Aku samperin gak ya?
Kalau dia ntar malah marah besar, gimana?
Tapi kalau masalah ini nggak diselesaikan,
Aku gak suka ini jadi berlarut-larut.
Gak enak juga kan kalau satu kampus harus musuhan.
Aku samperin aja deh.
Sakti.
Mau apa lagi kau ke sini?
Soal kejadian tadi.
Susah kau bicara lagi.
Sekarang lebih baik kau pergi dari siko.
Aku gak akan pergi dari sini sebelum kamu maafin aku.
Aku tahu aku salah.
Hei, kenapa perasaanku jadi aneh sekarang?
Kenapa makin lama aku makin mengkhawatirkan Sekar?
Perasaanku makin dalam saja sama dia.
Apa aku sekarang sudah jatuh cinta?
Ah, jangan-jangan ini hanya perasaanku saja.
Oh, masih perlu saya jawab?
Oke, kalau emang kamu gak mau maafin aku.
Aku mau lakuin apa aja, asal kamu maafin aku.
Kalau gitu, saya minta ko dan pacar ko pergi dari siko.
Itu cowok yang nunggu kau dekat motor.
Dia bukan pacarku.
Kau nggak perlu minta maaf, ini semua salah saya.
Ya, nggak ada asap kalau nggak ada api.
Dan asap ini ada karena saya.
Jadi kau nggak perlu minta maaf ya.
Kok kamu cepet banget berubahnya?
Sakti, kamu bercanda ya?
Enggak, saya enggak bercanda.
Lebih baik kau pergi dari siko sekarang. Saya ini orang jahat.
Enggak, Sakti. Aku tahu kamu anak baik-baik.
Makanya aku ingin berteman sama kamu.
Kay, percuma kau berteman dengan saya.
Saya ini bukan orang baik-baik, saya banyak musuhnya, Kek.
Nanti kau bisa ikut celaka sekarang lebih baik kau pergi dari sini, Kay.
Aku nggak takut kalau aku harus celaka.
Oke. Lihat situ.
Mereka siapa, Sakti?
Lebih baik kau nggak usah nanya siapa mereka.
Nanti kau bisa celaka. Lebih baik kau sekarang pergi dari sini sekarang ya.
Udah kayak kau nggak usah membantah.
Lebih baik kau dan teman kau ini pergi dari sini sekarang, Kay.
akan ada pertempuran jadi di sini kay

Nggak pergi dari siko sekarang, saya nggak akan maafin ko.
Dan saya nggak mau lihat kau lagi.
Pakai pergi.
Sepertinya ada orang yang mau mencelakai Sakti.
Aku juga nggak tahu. Tapi kayaknya mereka mau berbuat jahat sama Sakti.
Satu, oke. Ini bukan urusan kita lagi.
Kedua, ini bisa menjadi keuntungan kita.
Keuntungan? Apa maksud kamu?
Kau mau kan lihat Sakti berubah menjadi harimau?
Kalau mau, lebih baik kita diam di sini.
Kita
Lihat dia berubah menjadi harimau.
Ini mungkin momen yang kita tunggu-tunggu, Ki.
Melihat langsung Sakti menjadi harimau.
Kami ke sini mau membawa pulang Tuan Muda atas perintah Kiratus.
Ini perintah dari bos besar, Tuan Muda.
Kalau Tuan Muda nggak mau ikut kami, kami bisa mati.
Lalu kalau saya menentang?
kalian mau apa
Aku harus ke situ, Alam.
Jangan, Kay. Sebaiknya sekarang kita pulang.